Pesan di papan nisan ini seolah menggambarkan puncak kekecewaan petugas pemakaman di TPU Jombang, Ciputat, Tangerang Selatan.
Sebagai garda terakhir penanggulangan pandemi COVID-19, petugas pemakaman menjadi salah satu yang menanggung beban.
Banyaknya korban COVID-19 yang harus dimakamkan membuat para petugas juga mengaku lelah dan sangat rindu berkumpul dengan keluarga.
Namun, hal itu semua harus ditunda demi memberikan yang terbaik dalam tugas mendukung penanggulangan pandemi.
Sementara di sisi lain, mereka menilai masih banyak warga yang tampak tidak peduli.
Tak sedikit warga yang melanggar aturan untuk mencegah penyebaran COVID-19 sehingga jumlah korban terus melonjak.
Keprihatinan kepada seluruh masyarakat Indonesia yang masih banyak melakukan kegiatan di luar sana.
Seperti pulang kampung, di pasar-pasar, di mal-mal.
Bandara. Jadi ini suatu bentuk keprihatinan kami kepada seluruh masyarakat Indonesia untuk tidak meremehkan pandemi corona ini.
Para petugas pemakaman juga mengingatkan penanggulangan pandemi COVID-19 bukan hanya tugas tenaga medis.
Dibutuhkan kerjasama seluruh elemen masyarakat untuk bahu-membahu supaya pandemi segera berlalu.
Melalui pesan yang ditulis di papan nisan.
Para petugas TPU meminta masyarakat.
Sadar dan ikut serta berperan.
Jika tidak ingin berakhir menjadi sekedar nama yang tertera di batu nisan.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.